Abang sampai sekarang masih bingung, Rum.
Sebenarnya abang itu salah apa sampai kamu mutusin abang?
Yang penting sekarang, Bah.
Abah mesti ngebales kekalahan kita sama si Sulam.
Sekarang nih saatnya nih kita bikin keok si Sulam.
Abah yakin Mi.
Pintu kemenangan sudah terbuka lebar.
Memang mesti dibuka lebar-lebar, Bah.
Tenang aja, Bi.
Setelah si Nelan.
Dan Umi yakin.
Yakin 1000%.
Kalau si Nela tuh udah out dari kampung nih.
Itu pelanggan obat herbal.
Pada merundung ke minimarket kita.
Ngantri pada belanja.
Ngantri belinya mi?
Karcis kereta api.
Rum mau nunggu di depan Umi, soalnya Mbak Rere mau datang, mau nginep lagi hari ini.
Itu anak kan kelihatannya nggak miskin miskin amat mi.
Lagian kan dia temannya Robi.
Kenapa gak nginep di rumah si Sulam?
Itulah yang bikin Umi jadi bingung.
Atau jangan-jangan emang dia kagak punya rumah kali.
Si Rum mau ke mana tuh malem-malem?
Itu ada temennya si Robi yang semalam katanya mau nginep lagi di sini.
Pas kalau gitu sama mimpi aye.
Mimpi ketemu bidadari yang cantik jelita.
Bisa aja lo tengkorak kali lo ketemu.
Terus aye ketemu nenek gerondong ame nek lampir.
Pasti depan aye sekarang.
Maksud lu gue nenek sihir ame abang lo itu kakek gerondong, begitu maksudnya?
Jangan kurang ajar lo.
Syukur kalau ngerasa begitu.
Kurang ajar lu ya.
Kalau dekat mpok jilat.
Ngajar lo.
Lu lihat tuh kelakuan adek lu. Umi, kita masuk dulu ya.
Tuh anak kenapa tuh?
Kayak orang stres gemeteran begitu.
Ya, dia kan dekatnya sama si Robi.
Ya, ini pasti ulah si Robi juga kan.
Bikin dia gemetar begitu.
Umi jadi heran nih, Bah.
Sebenarnya buyutnya si Rodia tuh dosa apa ya?
Sampai semua keturunannya kagak ada yang bener.
Kalau zaman dulu kan kalau kita salah dikit kan pasti langsung kena kutukan.
Lain dengan sekarang.
Nah, mungkin itu bunyinya Rodia kena dosa besar kali ini.
Bener, Bah. Pasti ini dosa besar.
Kutukannya juga, Bah.
Kutukan tujuh turunan.
Untung abah yang ke-8 jadi selamat.
Mbak Rere, Rum ambilin air putih dulu ya.
Ada apa sih?
Masih Riri.
Abah sama Umi udah deh, gak usah ikut campur.
Rum juga masih belum tahu sih apa yang terjadi sama Mbak Rere.
Tapi Rum minta Abah sama Umi jangan bikin suasana jadi makin runyem ya.
Nanya segitu aja gak dijawab.
Bikin gue jadi penasaran.
Bah, kalau beneran nih si Riri stres, bisa jadi gila nih, Bah.
Gawat nih kita, Bah.
Pokoknya Umi kagak mau rumahnya ditinggalin sama orang-orang gila.
Sama, Abah juga begitu.
Udah banyak nih orang gila di mari nih.
Tekanan darahnya normal.
Lah empok kagak waras tuh.
Tekanan darahnya naik mulu.
Wah, saya tamu tuh.
Kalau gitu sekarang Mbak Rere ambil air wudhu, terus sholat.
Pasti pikiran Mbak Rere jadi lebih tenang.
Abang sampai sekarang masih bingung, Rum.
Sebenarnya abang itu salah apa?
Sampai kamu mutusin abang.
Apakah hamba Engkau takdirkan?
Untuk tidak memiliki keturunan.
Kalau memang demikian ya Allah.
Berilah hambamu ini kekuatan.
Untuk menerimanya ya Allah.
Berikan pula kekuatan untuk istri hamba ya Allah.
Dan orang-orang yang dekat.
Agar mereka sanggup untuk menanggung malu.
Atas keterbatasan hamba ini ya Allah.
Berilah hamba kekuatan ya Allah.
Untuk menerima ini semua ya Allah.
Lu nggak boleh.
Doa kayak begitu.
Lu mesti yakin.
Kalau lu itu.
Gak mandul.
Keadaannya udah semakin jelas, mak.
Roh udah mereksa kesehatannya.
Dan dokter menyatakan dia sehat.
Dia baik-baik aja.
Itu kan berarti tulang yang mandul, Mak.
Iya, Mbak.
terima kasih mak
terima kasih pak
Itu belum pernah diperiksa sama dokter kan?
Umpamanya juga nanti nih ya.
Diperiksa nih sama dokter ya.
Terus si dokter bilang lu mandul.
Belum tentu juga lu tuh.
Gak bakalan punya keturunan.
Allah juga belum tentu.
Menciptakan kalau lu tuh mandul.
Yang sabar ya.
Atas ketentuan Allah ya.
Gak ada yang bisa melebihi.
Kalau Allah berkehendak.
Itu yang Allah udah begitu aja.
Obatnya si Nelan.
Tiap hari kan?
Obatnya Nelan itu.
Obatnya si Nelan.
Insya Allah, mak.
Terus menerus berusaha nih mak.
Biar semuanya berjalan dengan baik.
Semuanya akan berjalan dengan baik.